Raja Arab Saudi Salman bin Abdulaziz Al Saud hari ini bertolak ke Brunei Darussalam sebelum memulai agenda pelesirannya ke Bali.
Rencananya pada nanti sore Raja Salman akan berlibur ke Bali dengan jajaran menteri dan juga delegasi.
Namun sebelum bertolak ke Bali, Raja Salman terbang terlebih dahulu menuju ke Brunei Darussalam.
Kunjungan di Brunei Darussalam tidak akan berlangsung lama karena Raja Salman diagendakan akan kembali ke Indonesia dan tiba di Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali pada pukul 5 sore hari nanti.
Produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasya di Bandara Halim Perdana Kusuma saat ini.
Sisi, apakah sudah diketahui?
Apa agenda Raja Salman?
Ke Brunei Darussalam karena hanya sekitar beberapa jam saja ia mampir ke Brunei.
Selamat siang, Reinhard.
Tadi tepatnya pada pukul 9.30 waktu Indonesia Barat, Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla baru saja melepas keberangkatan dari Raja dari Saudi Arabia, yakni Raja Salman bin Abdul Aziz.
Adapun kunjungan kali ini dinyatakan sebagai salah satu kunjungan tetap kunjungan kenegaraan namun sifatnya hanya singkat.
Adapun bentuk atau agendanya.
Ini masih terkait dengan sejumlah penandatanganan kerjasama ataupun follow up dari sejumlah kerjasama yang memang dikaitkan ataupun berupa kaitan yang sangat kuat antara kerjasama dari Saudi Arabia dengan sejumlah negara di Asia Tenggara.
Terutama terkait dengan investasi di bidang ekonomi.
Namun Reinhardt, terkait dengan pula adanya investasi tersebut yang kaitannya dengan Indonesia.
Hari ini juga Wakil Presiden Yusuf Kala sebelum melepas keberangkatan Raja Salman sempat melakukan sedikit rapat dengan 16 pangeran.
Saudi Arabia, dan di 16 pangeran tersebut ada 6 menteri dari Saudi Arabia yang juga turut hadir dalam rapat singkat antara JK dengan perwakilan Saudi Arabia tersebut.
JK mengatakan ada apresiasi dari Raja Salman terkait dengan kedatangannya.
Raja Salman mengatakan cukup terkejut dengan antusias masyarakat di Indonesia terkait dengan kedatangannya dan kecintaan masyarakat Indonesia terhadap kehadirannya di Indonesia saat ini.
Dan Raja Salman mengatakan bahwa ada sejumlah hal yang membuatnya.
Cukup terkejut ketika melihat Indonesia.
Raja Salman mengatakan bahwa Indonesia dalam pemikirannya saat ini hanyalah negara yang tidak maju.
Lantaran Indonesia kerap kali dicap sebagai negara yang memiliki produksi yang paling besar untuk urusan tenaga kerja Indonesia atau TKI.
Dengan kondisi yang saat ini dilihat, Raja Salman mengatakan lebih tertarik untuk melakukan sejumlah kerjasama investasi dan mengatakan bahwa kunjungan teknis setelah kedatangannya dalam bentuk bilateral ini akan dilanjutkan oleh setingkat menteri.
Dalam level pangeran dari Saudi Arabia itu sendiri.
Adapun kemudian kerjasama investasi yang dijalin memang saat ini nilai investasinya belum jelas.
Reinhardt, terutama terkait dengan investasi perusahaan Aramco atau perusahaan minyak.
Hingga saat ini belum ada investasi yang jelas dari Saudi Arabia kepada Indonesia.
Tapi JK memastikan bahwa investasi tidak hanya berjalan di bidang ekonomi, tapi juga pendidikan dan juga wisata.
Raja Salman juga mengatakan akan menciptakan sebuah wisata yang kalau bisa dibilang ini wisata syariah atau wisata Islam begitu.
Melihat banyak potensi di Indonesia ini sendiri.
Sisi tadi Anda katakan ada sejumlah pangeran yang ikut rapat dengan JK di sekitar Bandara Halim begitu.
Apakah ini artinya seluruh menteri dan juga pangeran ini akan ikut juga dengan Raja Salman ke Brunei?
Dengan beserta dengan sejumlah pengusaha juga.
Atau memang sebagian ada yang sudah di Bali dan sebagian lagi memang ikut Raja Salman?
Jadi tadi pada pukul 8.30 waktu Indonesia Barat, sejumlah delegasi
Tepatnya ada 400 delegasi dan 25 pangeran dan juga 11 menteri memang bergegas menuju Halim.
Dan mereka secara bersama-sama berangkat ke Brunei Darussalam.
Dan lalu setelah itu mereka akan kembali lagi ke Indonesia.
Tepatnya untuk melakukan sejumlah wisata ke wilayah Bali begitu.
Adapun kemudian keberangkatan dari para pangeran ini bersama dengan Raja Salman itu sendiri.
Tadi berdasarkan pengamatan kami di lapangan juga ada sekitar 3 pesawat Boeing.
Yang memang turut langsung lepas landas menuju Brunei Darussalam.
Dan ini merupakan pesawat.
Yang memang digunakan langsung oleh Raja Salman.
Termasuk dengan sejumlah peralatan yang dibawa khusus.
Seperti dengan eskalator portable.
Yang memang bagaimana kita ketahui memang dibawa langsung dari Saudi Arabia.
Untuk secara khusus didesain kepada Raja Salman.
Dan dua pesawat itu tersebut sendiri mengiringi keberangkatan Raja Salman.
Dan juga ada 400 delegasi yang juga turut juga pergi bersama Raja Salman.
Namun Reinhardt, hingga saat ini kami belum menerima informasi secara pasti.
Apakah di antara 400 delegasi tersebut akan terbagi juga?
Ada yang langsung ke Bali.
Tapi berdasarkan informasi yang kami terima saat ini.
Bahwa mereka terlebih khususnya dari 25 pangeran dan 11 menteri tersebut.
Turut mendampingi Raja Salman menuju Brunei Darussalam.
Baik, terima kasih Nur Aspasya.
Langsung dari Bandara Halim Perdana Kusuma.